Ya, masih mengenai kasus hukum, kalau kita berbicara, Lady, salah satu hal yang harus disyukuri dari Indonesia itu ialah keanekaragaman hayati lautan.
Iya, tapi masih banyaknya illegal fishing yang terjadi ya.
Benar sekali, seperti yang terjadi salah satu ini selama 3 tahun terakhir ternyata sudah ada 14 kasus perdagangan ilegal parimanta.
Insang pari manta kerap diambil untuk dijual karena baik untuk kesehatan. Harganya per kilogram mencapai Rp2 juta.
Namun ternyata di balik nilai tersebut tidak sebanding dengan pari manta hidup yang nilai ekonominya bisa mencapai 9,75 miliar rupiah per ekornya.
Operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan terkait perdagangan ilegal insang parimanta di Lamongan Rabu siang.
Selain itu, juga ditemukan sebuah gudang yang diduga sebagai tempat pengolahan parimanta.
Nilai ekonomi yang dihitung dari OTT ini mencapai 156 miliar rupiah.
Temuan di Lamongan ini bukanlah yang pertama kali.
Sebelumnya sudah ada 13 kasus perdagangan bagian tubuh pari manta yang ditangani oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Nilai ekonomi parimanta yang sangat tinggi menjadi pemicu.
Terjadinya penangkapan secara ilegal.
Bagian tubuh parimanta yang banyak diburu adalah insang.
Karena dipercaya dapat meningkatkan stamina pria dewasa dan obat herbal untuk beberapa penyakit.
Kilogram insang parimanta dihargai 2 juta rupiah yang diperoleh dari dua ekor parimanta.
Jika pari manta dibiarkan hidup, nilai ekonominya jauh lebih tinggi, mencapai 9,7 miliar rupiah per ekornya.
Tergiur akan harga.
Jualnya, eksistensi biota laut ini terancam.
Hingga kini, populasi parimanta mengalami penurunan yang cukup drastis, yaitu 52% dan dikategorikan dalam Appendix 2 atau rentan punah.
Dua jenis pari manta yang dilarang diburu di Indonesia adalah Manta alfredi dan Manta birostris.
Pari manta mencapai matang untuk bereproduksi adalah 6 hingga 15 tahun.
Selain itu, jumlah anakan yang dihasilkan.
Adalah satu ekor dalam periode kehamilan 2 hingga 5 tahun.
Maka, jika seekor pari manta hidup hingga 40 tahun, kemampuan untuk berkembang biak adalah antara 6 hingga 8 ekor.
Sebaran parimanta ada di berbagai wilayah di Indonesia, mulai dari Pulau Weh hingga Teluk Cendrawasih.
Menurut Balai Pengelolaan Sumber Daya Pesisir dan Laut, jalur perdagangan ikan yang dilindungi ini terpusat di kota besar.
Yang selanjutnya dikirim ke berbagai negara.
Itulah saya sampaikan bahwa untuk pintu ekspor, salah satu pintu ekspor di Indonesia ini adalah Surabaya.
Sedangkan penangkapan, pemanfaatan parimanta ini kan banyak ditangkap di Indonesia Timur.
Kebanyakan mungkin ada peredarannya hingga ke Surabaya, baru produknya dikirim ke luar negeri.
Nah, ini biasanya kebanyakan karena kita duga bahwa digunakan untuk farmasi, biasanya pengirimannya ke Hong Kong, ke Cina.
Nah, ke Jepang seperti itu.
Maraknya perburuan ikan parimanta membuat Kementerian Perikanan dan Kelautan harus menyiapkan tindakan pencegahan dan langkah antisipasi.
Dirjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan semakin gencar bekerja sama dengan sejumlah pihak.
Agar dapat memberikan informasi cepat apabila diketahui terjadi penangkapan parimanta di perairan Indonesia.
Kalau kita ngawasi sendiri memang cukup sulit ya Pak ya.
Karena kawasan wisata juga luas, terus kemudian tempatnya juga agak terpencil biasanya.
Kita gunakanlah kelompok-kelompok masyarakat ini untuk memberikan informasi di mana ada perdagangan.
Seperti yang kemarin kita tangkap kemarin di OTT, kita mendapat informasi itu dari Wildlife Conservation Society, khususnya dari unit Wildlife Crime Unit dari WCU tadi.
Yang memberikan informasi.
Kepada kita. Kalau banyak informasi dari masyarakat ini akan memberikan hasil yang positif terhadap pengawasan ikan parimanta ini.
Dan di kami di sini Pak, di PSDKP dan SMS gate, sehingga kalau informasi dari masyarakat itu bisa masuk lewat ke SMS kita.
Sesuai dengan keputusan Menteri Kelautan dan Perikanan Nomor 4 Tahun 2014, penangkapan dan perdagangan parimanta.
Dan bagian-bagian tubuhnya dapat dikenakan sanksi hukuman.
Namun hukuman maksimal 6 tahun penjara dan denda 1,5 miliar rupiah rupanya tak membuat oknum tak bertanggung jawab takut untuk memperdagangkan pari manta.
Program konservasi parimanta sedang digalakkan pemerintah Indonesia untuk tetap melestarikan ikan yang rentan punah ini.
Harapannya, tahun 2020 bisa terwujud ekowisata Parimanta berbasis masyarakat.
Gita Gowinda, CNN Indonesia.